Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jenderal Pak Ivan Zen.
Tim Kampanye Nasional Jokowi Ma'ruf Amin Ines Nasrullah Zubir.
Menduga Maijen Purnawirawan Kiflan Zain menjadi dalang.
Di balik pengerahan massa pasangan calon nomor urut 02 Prabowo Subianto Sandiaga.
Uno. Siapa pun yang menghalangi, kita lawan.
Dugaan Ines tersebut berawal dari pernyataan politisi Partai Demokrat Andi Arief.
Yang membeberkan bisnis Pam Swakarsa Kiflan pada 1998 silam.
Menurut Inas Nasrullah Zubir kepada detik.com,
Pertanyaan Andi yang terang-terangan membuka rahasia kubu 02 cukup mengejutkan publik.
Inas menambahkan calon wakil Presiden Sandiaga Uno mengeluh.
Telah mengeluarkan uang hingga 1,4 triliun rupiah.
Ia menduga biaya tersebut untuk membiayai pengerahan massa oleh Kiflan Zain.
Politikus Hanura ini meminta semua pihak untuk mewaspadai aksi people power.
Yang selama ini didengungkan pendukung Prabowo Sandiaga.
Sementara itu, menurut juru bicara Badan Pemenang Nasional Prabowo Subianto Sandiaga Uno.
Andre Rosiade kepada detik.com, pihaknya berkomitmen tidak akan mengikuti gerakan People Power.
Untuk memprotes dugaan kecurangan pemilu 2019. Bismillahirrahmanirrahim.
Andre menambahkan BPN memilih menempuh jalur hukum ketimbang turun ke jalan dan berunjuk rasa.
Andre menambahkan BPN tak pernah memiliki niat mengintimidasi penyelenggara pemilu.
Namun ia menyatakan people power merupakan kehendak rakyat.
Tudingan Kiflan Zain yang ditujukan kepada Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Mendapat balasan dari Wasekjen Partai Demokrat Andi Arief.
Menurut Andi Arief kepada cnnindonesia.com,
Dulu Kiflan Zain merupakan komandan bisnis Pam Swakarsa bentukan ABRI.
Selain itu, Kiflan Zain mendapat untung ketika Pam Swakarsa membunuh puluhan orang.
Pam Swakarsa sendiri untuk menangkal perlawanan kelompok yang menuntut demokratisasi.

Andi menduga Kiflan kembali muncul ke publik dengan memobilisasi massa.
Dan melontarkan pernyataan demi memperoleh perhatian Prabowo Subianto.
Ia menambahkan yang dilakukan Kivlan agar dapat menjalankan kembali bisnis.
yang dulu pernah dijalani pada seribu sembilan ratus sembilan puluh

kiflan zain menjadikan kiflan sebagai pembinaan tersebut
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.